Mantan pejabat Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo buka suara atas kasus yang menimpa dirinya.
Rafael Alun mengaku akan patuh dan mengikuti proses pemeriksaan yang dilakukan KPK.
Berikut wawancara eksklusif koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari, hari ini di Jakarta, dan kami menanyakan tanggapan Rafael Alun.
Tentang statusnya yang sudah ditetapkan KPK sebagai tersangka suap gratifikasi.
Pada hari Senin malam, tiba-tiba ketika saya sedang di rumah, datang petugas dari KPK untuk melakukan penggeledahan di rumah saya.
Kemudian saya coba berkomunikasi dengan penasihat hukum dan saya welcome, Pak, untuk digeledah.
Karena pada dasarnya saya tidak menyembunyikan segala sesuatu.
Apa yang sudah saya sampaikan di saat proses klarifikasi, apa yang sudah saya sampaikan juga pada saat proses penyelidikan yang dilakukan oleh KPK.
Itu semua sudah saya buka.
Saya berharap apa yang saya sampaikan itu tentunya bisa menjadi penjelasan saya yang dapat dipegang oleh KPK.
Namun perkembangannya setelah
Penggeledahan, keesokan harinya saya menerima pemberitahuan, surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Itu juga sudah saya sampaikan ke penasihat hukum.
Dan selanjutnya saya akan mencoba berkomunikasi dengan penasihat hukum saya.
Karena sejatinya Pak, saya kejadian yang menimpa saya ini bukan karena saya melakukan.

dan saya berharap itu tidak akan menjadi kejadian yang menimpa saya

Sehingga menyeret saya dengan tekanan-tekanan dari berbagai macam pihak.
Untuk dilakukan pemeriksaan terhadap harta-harta saya.
Sehingga saya dicari-cari celahnya untuk ditersangkakan sebagai orang yang telah menerima gratifikasi.
Nah, pada kesempatan ini saya juga merasa bahwa
Saya sedang menjadi target operasi mungkin.
Jadi saya coba akan hadapi bersama penasihat hukum saya.
Dan mencoba menjelaskan bahwa yang saya lakukan selama ini.
Tambahan harta yang sudah saya laporkan selama ini.
Itu memang dengan niat baik saya.
Bahwa saya tidak ada yang saya tutup-tutupi.
Dan saya berharap publik atau KPK.
Atau penegak hukum yang lain melihat bahwa niat saya ini niat baik.
Saya ini jujur melaporkan harta saya dari 2011.
Aset tetap saya tidak ada bertambah.
Kenaikan dari aset tetap tersebut karena nilai jual objek pajak.
Di mana saya sebagai pegawai pajak.
Meyakini bahwa NJOP yang telah ditetapkan oleh pemerintah.
Itu adalah nilai pasar.
Saya menjadi target, tadi saya sampaikan itu.
Mungkin karena tekanan publik terhadap KPK, Pak.
Jadi sehingga KPK harus melakukan tindakan terhadap saya.
Tapi kalau kita melihat secara jernih,
Saya sebetulnya tidak melakukan pidana korupsi.
Atau menerima gratifikasi.
Atau tindakan OTT yang dilakukan oleh KPK.
Jadi sebetulnya hidup saya selama ini berjalan baik-baik saja.
Tapi karena yang dilakukan anak saya.
Kemudian di framing sedemikian rupa.
Membawa kehidupan ke keluarganya.
Dan saya di framing bahwa harta saya tidak wajar.
Padahal harta saya yang saya laporkan di KPK tersebut.
Ketika saya mempunyai kewajiban.
Sudah saya laporkan semua, Pak.
Jadi begini Bapak.
Kalau bisa saya jelaskan lagi.
Bahwa kalau saya mau membuat harta saya tidak fantastis,
Saya tidak akan melaporkan harta saya sesuai dengan NJOP.
Mungkin saya bisa laporkan harta saya berdasarkan nilai perolehan.
Hanya 12 miliar sampai 15 miliar.
Tapi saya sadar hukum, Pak.
Saya mengerti itu.
Maka saya laporkan peningkatannya sesuai dengan NJOP.
Nah, kalau saya melaporkan dengan nilai pasar,
Atau nilai perolehan ketika saya mendapatkan harta tersebut.
Tentu saya hanya 15 miliar, Pak.
Dan menjadi wajar.
Nah ini apakah ini yang dikehendaki oleh KPK terhadap penyelenggara negara?
Melaporkan harta sesuai dengan nilai perolehan.
Itu pasti nilainya rendah semua, Pak.
Nah, yang menjadi masalah ketika yang saya lakukan ini.
Nantinya juga dilakukan oleh banyak orang.
Tentu harga orang lain juga akan melonjak tinggi, Pak, karena nilai jual objek.